Oh, oke, Mbak.
Ya, teknik seperti inilah yang diterapkan oleh terdakwa T.
Ini dilakukan oleh terdakwa T yang diakuinya di persidangan.
Nah, kebetulan terdakwa T ini merupakan anak kos dari korban M.
Dan kebetulan terdakwa T ini mengetahui betul.
Di mana lokasi dari ATM asli, buku tabungan asli, dan juga KTP asli dari korban M.
Dan ketika korban M ini sedang melakukan sholat Jumat.
Diambillah properti-properti pribadi dan perbankan ini.
Dan semua kesaksian ini disampaikan sendiri oleh terdakwa T di Pengadilan Negeri Surabaya.
Ya, masih berdasarkan fakta persidangan mengikuti dari kesaksian dari terdakwa T.
Yang menyatakan bahwa.
Berbekal dengan PIN mobile banking yang dimiliki.
Kemudian ATM asli, buku tabungan asli, KTP asli.
Terdakwa T ini keliling Surabaya mencari sosok yang mirip penampakan fisiknya dengan korban M.
Nah, tadi Nana ketemu dengan seorang pengemudi becak.
Yakni yang kini menjadi terdakwa S ini yang dinyatakan oleh terdakwa T.
Penampakan fisiknya ini mirip.
Mulai dari tingginya sampai kondisi kepala atau rambutnya.
Pak, becak ya, Pak.
Terdakwa T dan S pun mendatangi Bank BCA Indrapura, Surabaya.
Berbekal form yang sudah disiapkan termasuk tanda tangan palsu yang disiapkan oleh terdakwa T.
Identik menyerupai tanda tangan yang ada di

Maka dana pun cair sekitar 300-an juta rupiah.
Nah, menurut keterangan saksi teller di persidangan,
Pencairan ini dilakukan pada saat pandemi.
Di mana terdakwa S memakai masker.
Kepada CNN Indonesia, Bank BCA pun berkenan memberikan konfirmasi tertulisnya.
Bahwa dalam proses penarikan ini sudah dilakukan verifikasi PIN ATM.
Selain ini juga sudah dalam penarikan ini juga disertakan buku tabungan asli.
ATM asli, dan juga KTP asli.
Selebihnya, Bank BCA menghimbau khususnya kepada nasabah.
Untuk terus menjaga keamanan data pribadi maupun properti perbankannya.
Seperti misalnya PIN ATM, PIN mobile banking, buku tabungan, KTP, dan juga ATM.
Wah, serem juga ya kalau ceritanya seperti itu.
Dana kita bisa hilang ratusan juta rupiah.
Nah, pertanyaannya kira-kira masih diperlukan tidak ya verifikasi ulang?
Misalnya verifikasi sidik jari atau mungkin retina mata.
Atau diminta tanda tangan berulang kali, misalnya sampai 10 kali untuk mencari tanda tangan yang identik.
Yang jelas kasus ini saat ini masih disidangkan di Pengadilan Negeri Surabaya.
Dan yang terpenting bagi kita semua,
Terus jaga keamanan dari data pribadi kita, PIN-PIN.
Dan juga properti perbankan kita termasuk kartu identitas pribadi kita.
Tim Liputan CNN Indonesia.